Pemandangan lain terlihat di Balai Kota Jalan Pemuda Semarang.
Sejak Selasa pukul 6.30 pagi.
Suasana yang biasanya ramai dengan sepeda motor dan mobil para pegawai ASN.
Hari ini terlihat lengang seiring adanya larangan penggunaan kendaraan bermotor.
Pada 8 Juni 2021 dalam rangka memperingati Hari Lingkungan Hidup.
Mulai hari ini Pemkot Semarang melakukan pelarangan bagi ASN dan karyawannya.
Untuk tidak menggunakan sepeda motor atau mobil dalam berangkat bekerja.
Sebaliknya, para AS dan karyawan ini diminta untuk menggunakan transportasi umum.
Atau transportasi daring untuk berangkat bekerja.
Ini tentunya dalam rangka memperingati Hari Lingkungan Hidup Sedunia.
Sebagai gantinya, para pegawai diizinkan diantar oleh anggota keluarganya.
Atau menggunakan jasa ojek online.
Karena kita sudah komitmen dengan edaran Bapak Wali Kota pagi ini.
Kita untuk terkait dari lingkungan hidup nasional, kita tetap mendukung kegiatan ini.
Begitu. Kenapa milih mobil daripada motor?
Ya mungkin kalau saya lebih aman ya.
Orang tua sih.
Kalau mesti jalan gini kan saya juga nggak nyaman. Ya.
Kebijakan ini juga diikuti oleh Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi.
Dan Wakil Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti.
Oleh Pemkot Semarang, larangan berangkat bekerja menggunakan kendaraan pribadi ini.
Akan diberlakukan setiap Selasa hingga 9 Juli mendatang.
Hari Selasa sendiri dijadikan Pemkot Semarang sebagai hari transportasi umum.
Jadi yakinkanlah pada masyarakat bahwa teman-teman di transportasi umum ini.
Melayani sesuai protokol kesehatan.
Kalau masyarakatnya udah yakin, sehat, nyaman, pasti akan beralih ke kendaraan umum.
Bila nantinya berjalan efektif, kebijakan ini akan terus dilanjutkan secara periodik.
Sebagai upaya mengajak masyarakat untuk menciptakan suasana ramah lingkungan.
Damar Sinuko, Semarang.